Seiring terbitnya Surat Edaran Menteri Perhubungan Nomor 17 Tahun 2000.
Tentang protokol kesehatan pelaku perjalanan orang dengan transportasi kereta api.
Pada masa transisi endemi COVID-19.
Terhitung mulai Senin 12 Juni 2023, PT Kereta Api Indonesia.
Memperbolehkan pengguna kereta api jarak jauh hingga kereta api lokal untuk lepas masker.
Hal ini diungkapkan oleh Vice President Public Relations PT Kereta Api Indonesia.
Joni Martinus dalam keterangannya melalui virtual pada Senin sore.
Para pengguna kereta api jarak jauh hingga kereta api lokal dapat melepas masker.
Terlebih bagi yang dalam keadaan sehat dan tidak berisiko tertular.
Ataupun menularkan COVID-19.
Meski begitu, PT KAI tetap menganjurkan para pengguna kereta.
Untuk melakukan vaksinasi COVID-19 sampai dengan booster kedua atau dosis keempat.
Mulai tanggal 12 Juni 2020.
Pelanggan kereta api jarak jauh dan kereta api lokal diperbolehkan.
Tidak menggunakan masker apabila dalam keadaan sehat.
Dan tidak beresiko tertular atau menularkan COVID-19.
Namun begitu, Kereta Api Indonesia menganjurkan pelanggan.
Melakukan vaksinasi COVID-19 sampai dengan booster kedua atau dosis keempat.
Kereta Api Indonesia berkomitmen tetap melakukan upaya preventif.
Dan promotif guna pencegahan penularan COVID-19.
Serta terus melakukan pengawasan terhadap pelaksanaan protokol kesehatan.
Untuk mengendalikan penularan COVID-19.